Dari 13 lembaga pemasyarakatan di Banjarmasin, Kalimantan Selatan,
Tiga di antaranya kelebihan kapasitas hingga 600%.
Pembinaan pun tak berjalan maksimal.
Pembangunan lapas menjadi salah satu solusi jangka pendek.
Untuk mengurangi kepadatan di hunian di lapas.
Jumlah yang tak seimbang antara input dan output di lembaga permasyarakatan atau lapas.
Menjadi faktor utama kelebihan kapasitas penghuni lapas.
Terutama setelah barang haram narkoba mulai menjangkiti masyarakat.
Persen penghuni lapas di Indonesia merupakan tahanan narkoba.
Infrastruktur pun tentu saja tidak siap dengan banyaknya warga yang dikirim ke penjara.
Lapas 2A Banjarmasin mengalami over capacity mencapai 634%.
Sementara lapas kelas 1 Martapura mencapai 537%.
Kepala Lapas Martapura Trisaptono Sambuji mengakui.
Tidak seimbangnya rasio jumlah penjaga dengan narapidana menyebabkan tidak maksimalnya pembinaan.
Bahkan pernah ada insiden percobaan pelemparan narkoba ke dalam lapas.
Nyangkut di atas genteng, bungkus rokok yang dibanduli batu.
Ternyata di dalamnya ada dua paket sabu. Dua paket sabu.
Langsung kita koordinasi dengan pihak Polres, Polsek Martapura Kota, langsung mereka meluncur ke sini.
Yang di sini ada yang ketangkep, Pak? Belum.
Belum diterima oleh orang, belum nyampe ke orangnya.
Jadi sebenarnya upaya-upaya itu tetap ada ya?
Karena itu tadi lokasi kita terlalu berdekatan dengan jalan.
Sementara itu saat ini sedang dibangun perluasan lapas narkotika Karangintan yang menelan biaya 19 miliar rupiah.
Ditargetkan pada Desember ini, lapas luas 8.000 meter persegi ini bisa rampung. Pembangunan.
Lapas kelas 2 Narkotika Karangintan dengan anggaran APBN perubahan sebanyak 19 miliar, ditargetkan selesai 31 Desember dan akan.
Menambah daya tampung untuk lapas di Kalsel sebanyak 450 orang. Dan ini sedang berlangsung, hari ini sudah berlangsung minggu yang ketiga.
Mudah-mudahan dengan penambahan blok hunian ini akan bisa mengurai overcrowded yang ada di Lapas Banjarmasin.
Lapas Kota Baru dan Lapas LPKA Martapura.
Tadi berapa anggarannya, Pak? 19.
Anggaran untuk pembenahan lapas di Kementerian Hukum dan HAM sebesar 1,3 triliun rupiah.
Dari anggaran tersebut, Kalimantan Selatan mendapat jatah 45 miliar rupiah.
Nesya Megawati, Banjarmasin.